Warga di Jalan Raya Kedung Waringin, Desa Kedung Gede, Bekasi, Jawa Barat digegerkan.
Dengan temuan potongan tubuh manusia yang terbungkus karung plastik.
Di depan sebuah warung pada Sabtu pagi.
Mendapat laporan dari pemilik warung,
Tim identifikasi Polres Metro Bekasi diterjunkan untuk melakukan olah tempat kejadian.
Kuat dugaan potongan tubuh korban dibuang pelaku beberapa jam usai dimutilasi.
Saat ditemukan dalam plastik tersebut terdapat 10 potong tubuh manusia.
Yang terdiri dari bagian tangan dan kaki dalam kondisi terbungkus pakaian di dalam kantung kresek.
Sepertinya sih bagian tangan ya.
Tangan, terus di dalam plastik itu seperti tulang.
Usai melakukan olah TKP dan identifikasi,
Potongan tubuh manusia yang diperkirakan potongan tubuh pria yang awalnya diperkirakan berusia 40 tahun.
Dikirim ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta untuk diotopsi.
Usai menjalani identifikasi terhadap potongan jasad korban.
Polisi akhirnya berhasil mengungkap identitas korban mutilasi.
Korban diketahui bernama Rido Suhendra.
Pemuda berusia 28 tahun yang berprofesi sebagai pengemudi ojek online.
Pihak keluarga tak mengira anak pertama dari pasangan Junadin dan Sri Yuningsih tewas secara tragis.
Pihak kepolisian datang dari Polsek.

Ngasih tahu ke bapaknya bahwa ngasih foto.
KTP-nya, menanyakan bahwa ini benar putra Bapak.
Jawab betul kata si orang tuanya.
Mulai mereka bercerita bahwa mereka menemukan bagian-bagian dari tubuhnya almarhum.
Yaitu kedua tangannya dan kakinya.
Sementara badan dan kepalanya belum ketemu.
Atas peristiwa tersebut, keluarga korban berharap polisi segera menangkap pelaku.
Yang telah berbuat keji terhadap korban.
Keluarga juga meminta polisi segera menemukan potongan tubuh korban lainnya. Tim Liputan CNN Indonesia.